Kalau yang satu ini nih, ngomentarin penampilannya Bapak Presiden Joko Widodo sih itu sah-sah aja ya.
Julukan Presiden Zaman Now makin lekat pada sosok Presiden Joko Widodo.
Paling tidak dari pilihan busana yang dikenakan pimpinan negara kita ini saat meresmikan operasional kereta bandara Selasa pagi.
Ya, betul sekali Daniar dan juga pemirsa, di saat para pejabat lain mengenakan kemeja resmi atau batik,
Presiden memilih gaya yang casual, menggunakan kaos lengan panjang dan juga sepatu sneakers.
Gaya kasual seperti inilah yang menjadi pilihan Presiden saat meresmikan operasional kereta bandara.
Alih-alih menggunakan busana resmi seperti jas, kemeja putih atau batik, Presiden nampak santai mengenakan kaos lengan panjang.
Gaya seperti ini membuat presiden tampil beda dibanding para menteri ataupun pejabat lain beserta anak buah yang menemaninya.
Masa mau ke stasiun naik kereta api pakai jas jamu ya?
Pakai kereta, pakai gini kan nggak.
Udah kamu jawab sendiri gitu.
Yang tak luput jadi perhatian adalah sepatu sneakers merah yang melengkapi gaya kasual Presiden Jokowi.
Dikutip Detik Finance dari situs resmi Nike menyebutkan harga sepatu yang dipakai presiden ternyata kurang dari 1 juta rupiah.
Tepatnya Rp999.000.
Presiden Joko Widodo meresmikan operasional kereta bandara di Stasiun Kereta Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten pada Selasa pagi.
Peresmian operasional kereta bandara dengan investasi mencapai 3,6 triliun rupiah ini menandai akhirnya masa uji coba moda transportasi massal dengan rute Stasiun Sudirman Baru, Batu Ceper, dan Bandara Soekarno-Hatta yang sudah digelar sejak 26 Desember tahun lalu.
Usai diresmikan per Selasa, tarif uji coba Rp30.000 diganti dengan tarif resmi Rp70.000. Wah, ini.
usai diresmikan perselasa tarif uji coba tiga puluh ribu rupiah diganti dengan tarif resmi tujuh puluh ribu rupiah

Mau ke stasiun ya, orang-orang kan rakyat-rakyat pakainya kaos kayak begini gitu sih. Jadi ini kan sebetulnya apa lebih berusaha untuk down to earth. Yang tentu.

usai diresmikan perselasa tarif uji coba tiga puluh ribu rupiah gitu
Dipakai oleh Pak Jokowi. Biar ikutan eksis.
Berikut beberapa gaya santai Joko Widodo.
Yang kami rangkum untuk Anda.
Mungkin sudah biasa.
Jika melihat Presiden Joko Widodo mengenakan.
Kemeja lengan panjang putih dengan.
Celana hitam dan sepatu pantofel.
Namun penampilannya terlihat berbeda.
Saat ia melakukan kunjungan kerja.
Di Tasikmalaya dan Ciamis pada
Bulan Juni lalu. Kali ini
Ia menggunakan sepatu sneakers.
Ternyata sepatu ini.
Merupakan pemberian sang anak.
Kaesang Pangarep. Alasannya,
Agar sang ayah bisa terlihat mencolok.
Di tengah orang-orang.
Tidak sekali itu saja, Presiden menggunakan.
Sepatu sneakers. Jokowi.
Menggunakan sepatu sneakers saat.
Kegiatan pemberian 10.000 sertifikat.
Tanah gratis di Bandung.
Sepatu berwarna biru ini.
Ia beli saat ia mengunjungi pusat perbelanjaan.
Paris Van Java Bandung hari sebelumnya.
Sepatu tersebut biasa.
Diperuntukkan untuk bermain olahraga skateboard.
Dengan tali dan alas berwarna.
Coklat. Sepatu yang
Dibeli pun langsung digunakan saat.
Jokowi melakukan agenda kegiatan selanjutnya.
Selain sepatu casual, Joko Widodo.
Juga sering menggunakan jaket berjenis.
Bomber berwarna hijau dalam berbagai
Kesempatan. Jaket jenis ini pun.
Sempat menarik perhatian masyarakat dan.
Menjadi tren di dunia maya.
Saat mengunjungi Papua, gaya.
Joko Widodo pun tidak kalah keren.
Ia menggunakan jaket berwarna hijau.
Yang sering dipakai di dunia militer.
Ia mengendarai motor trail.
Lengkap dengan alat pelindung lutut.
Sarung tangan, dan helm yang tersemat.
Sebuah kamera mini untuk merekam.
Perjalanan. Ia mengendalikan.
Motor trailnya sepanjang 7 km.
Di jalan yang tengah dibangun pemerintah.
Jelang akhir tahun lalu, Presiden Joko Widodo.
Mengunjungi Pantai Kuta Bali.
Ia terlihat mengenakan kaos berkerah.
Kali ini ia menyusuri pantai.
Tanpa mengenakan alas kaki.
Bukan sekedar jalan-jalan.
Kunjungan Joko Widodo ke Bali.
Disinyalir memiliki makna kampanye.
Untuk memulihkan pariwisata Bali.
Yang sempat terganggu akibat erupsi Gunung Agung.
Jadi memang sudah sering ya sebetulnya.
Presiden Jokowi bergaya santai seperti itu.
Tapi kalau tadi ya kita melihat.
Dari kesantaiannya Pak Jokowi itu.
Saya agak sedikit ingin mengambil.
Perhatian di sepatunya Pak Jokowi tuh.
Di sneakers yang digunakan.
Ya, coba deh kita lihat ya. Dulu.
Coba kita lihat.
Bagaimana atau apa sepatu sneakers.
Yang digunakan oleh Pak Jokowi tadi.
Ini yang di stasiun ya.
Adalah sepatu Nike berwarna merah. Oke.
Lalu kemudian juga saat di Bandung.
Juga Pak Jokowi menggunakan sepatu sneakers.
Ini mereknya DC ya.
Nah, ini kan sepatunya dua-duanya.
Buatan dari luar negeri.
Iya, merek-merek yang memang terkenalnya ya dari sana.
Meskipun beberapa sepatu dari merek ini.
Juga pabriknya ada di Indonesia.
Ini kan merek-merek luar ya.
Bagus banget kalau misalnya nanti sekali-kali.
Menggunakan sepatu sneakers dalam negeri.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan komentarin aja, Prap.
Emang sepatu Prabu ini merek Indonesia? Sepatu saya.
Ya Indonesia lah.
Ini sepatu Cibaduyut ini. Nggak percaya.
Tuh, lihat tuh.
Ini Cibaduyut ini.
Saya suka loh sepatu-sepatu Cibaduyut itu.
Udah 2 tahun dan masih tahan sampai sekarang.
Oh, ya udah berarti kan karena kualitasnya sama-sama oke.
Bagus kok kualitasnya.
Apalagi kalau Pak Jokowi segala sesuatu yang dikenakan oleh Bapak itu pasti viral.
pasti dikenakan pasti digunakan
Waktu ke Bali, wah langsung tahun baru di Bali rame.
Kalau misalnya Pak Jokowi menggunakan produk lokal juga pasti banyak tuh yang beli produk-produk lokalnya.
Oke Pak, itu bisa jadi masukan untuk Bapak ya, menambah kekasualan sehari-hari.